KPK siang ini memeriksa Kadinkes Lampung Reihana. Dan untuk mengetahui pemeriksaan Kepala
Dinas Kesehatan Provinsi Lampung Rehana di KPK. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Siti Badriah. Selamat siang, Siti. Ini apakah Kadinkes Lampung sudah tiba di KPK dan bisa
Anda ceritakan ke kami apa agenda pemeriksaan hari ini? Ya, selamat siang Sarah, betul sekali.
Memang hari ini KPK melakukan pemeriksaan terhadap dengan klarifikasi harta kekayaan dari Reihana yang
Merupakan Kepala Dinas Lampung. Tadi Reihana ini tiba di gedung KPK sekitar pukul 8 pagi dan
Memang ia tadi disebutkan datang sendiri dengan menggunakan kerudung putih bercorak bunga-bunga.
Tadi kami juga sudah memintai klarifikasi ataupun keterangan dari Ivi Mariati yang merupakan juru
Bicara dari bidang pencegahan KPK, memang disebutkan bahwa tadi Reihana ini tiba sekitar pukul 8 dan juga
Dilakukan pemeriksaan dan klarifikasi berkaitan dengan harta kekayaan yang dimilikinya ini oleh.
Tim dari LHKPN KPK. Memang belum disebutkan kemudian apa saja yang banyak digali oleh KPK, namun memang.
KPK sendiri menjelaskan tadi akan memeriksa secara keseluruhan terkait dengan seluruh laporan harta.
Kekayaan yang disampaikan oleh Reihana kepada tim dari Komisi Pemberantasan Korupsi. Dan memang
Pemeriksaan ini merupakan pemeriksaan penjadwalan ulang karena sebelumnya Reihana ini sudah kemudian dipanggil pada
Tanggal 5 Mei ataupun hari Jumat minggu lalu, namun kemudian Reihana ini tidak dapat memenuhi panggilan.
Dari KPK karena pada Jumat minggu lalu ada Presiden Joko Widodo yang datang ke Lampung dan Reihana ini.
Mendampingi Jokowi pada hari Jumat kemarin. Dan untuk itu hari ini penjadwalan ulang dan Reihana
Juga sudah kemudian dilakukan pemeriksaan dan klarifikasi ini artinya sudah berjalan hampir
Selama 2 sampai 3 jam Rehana ini dimintai keterangannya oleh pihak dari LHKPN KPK. Kemudian menjadi
Pertanyaan memang berapa harta kekayaan dari Reihana yang kemudian dilaporkan oleh yang.
Dilaporkan kepada KPK memang sejauh ini yang ada di dalam catatan LHKPN milik Reihana tercatat pada
Tahun 2022 ini jumlah harta kekayaan yang kemudian dilaporkan oleh Rihana ini sebesar 2,6
Miliar rupiah yang mana memang ini berupa tanah, kemudian bangunan, kas, harta bergerak dan juga.
Kendaraan bermesin. Hartanya ini memang didominasi oleh kepemilikan 4 properti yang bernilai seharga 1,
Miliar, kemudian juga 3 buah mobil yang seharga 450 juta, kemudian harta bergerak lainnya.
Sebesar 6,7 juta rupiah dan uang kas senilai 300 juta. Dan kemudian KPK juga telah menyebutkan.
Bahwa KPK telah melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah dokumen yang kemudian dimiliki oleh
Reihana, di antaranya adalah dari catatan LHKPN, kemudian juga rekening bank dan juga sertifikat tanah.
Dan hasilnya memang sejauh ini KPK menyebut bahwa memang harta yang dilaporkan oleh Rehan ini
Terlalu sedikit dan tidak sesuai dengan ataupun tidak cocok dengan profilnya ya saat ini sebagai.
Kadinkes Lampung. Namun belum diketahui apakah ada ketidaksesuaiannya berapa besarnya karena.
Saat ini KPK masih terus melakukan pendalaman dan juga mengklarifikasi dari harta kekayaan.
Yang dimiliki oleh Reihana. Dan kemudian tidak hanya Reihana, memang Sarah, hari ini KPK juga
Memanggil sejumlah pejabat lainnya yang juga viral di media sosial akibat kepemilikan harta yang dianggap tidak sesuai dengan jabatannya. Di antaranya adalah Bupati.
Bolaang Mongondow Utara itu Depri Pontoh yang memang disebutkan bahwa memang Depri Pontoh ini sudah
Hadir sekitar pukul 9.30 di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi. Ini artinya ada dua pejabat.
Daerah yang saat ini sedang diklarifikasi terkait dengan laporan harta kekayaan yang kemudian.
Sudah disampaikan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi. Adapun sejumlah berkas yang diminta dibawa oleh
KPK terkait dengan klarifikasi ini ada antaranya sejumlah dokumen dan juga bukti kepemilikan usaha.
Memang keduanya memiliki usaha di luar jabatannya sebagai pejabat dari daerah. Dan nantinya kita sama.
Sama akan memantau dan mengetahui apa hasil dari pemeriksaan ini, apakah kemudian ada harta kekayaan.
Didapatkan dengan hal yang tidak sesuai dari jabatannya ataupun sudah sesuai, karena memang.
Sejauh ini yang akan diklarifikasi adalah harta kekayaannya. Kalau bisa dipertanggungjawabkan, ini.
Artinya tidak akan menjadi masalah di kemudian hari. Sarah. Baik, terima kasih atas informasinya.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Siti Badriah yang melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.